Tante, saya nggak lama-lama kok. Tante, saya cuma pengen balikin ini. Waktu itu saya pernah terluka, terus Tante ngasih saya sapu tangan itu.
Kok dikembalikan? Ini kan cuma sapu tangan biasa.
Nggak apa-apa, Tante. Kan nggak enak juga kalau sapu tangan itu terus-terusan di saya.
Maaf ya Tante, saya baru bisa balikin itu sekarang.
Ini kayaknya ayah baru nulis tulisan ini.
Tapi siapa yang nulis ini?
Ini kan sapu tangan Tante Aini.
Aku harus balikin ke dia.
Sebelum ketahuan sama ibu.
Pa, Papa kenapa?
Tolong, tolong kasih tahu siapa sebenarnya saya.
Siapa sebenarnya saya?
Apa kamu benar-benar anak saya?
Apa kamu benar-benar anak saya, Rizky?
Apa kamu benar-benar anak saya?
kamu keren banget
Ini apa ini? Ini apa ini?

Aku

Shh. Shh.
Bukan. Bukan, bukan, bukan, bukan, bukan. Yang ada di bayangan saya bukan tangan kamu.
Bukan tangan kamu, Rizky.
Siapa dia, Rizky? Siapa dia?
Saya yakin sekali dia sangat penting untuk saya.
Dia sangat penting sekali untuk saya.
Sampai saya ingat dia.
Sampai saya ingat dia.
Kasih tahu saya.
Mungkin yang muncul diingatan dia adalah anaknya.
Kasihan bapak ini.
Rasanya aku nggak sanggup bohongin dia lebih lama lagi.
Kasih tahu saya. Kasih tahu saya. Oke. Kasih tahu.
Oke, oke, Bapak tenang dulu, Pak.
Saya akan cerita semuanya.
Saya
Butuh kamu. Tolong.
Apa kalian memang benar-benar
Keluarga saya? Hah? Iya, jawab! Jawab!

Kalau kamu tidak ada hubungan keluarga dengan kita.
Tapi orang dalam ingatan saya tadi bukan Rizky.
Saya mana tahu apa yang ada dalam ingatan kamu.
Tapi yang pasti kita kan bercerai sudah cukup lama.
Dan selama itu, saya dan Rizky sama sekali tidak pernah berhubungan dengan kalian.
Kamu sebaiknya nggak usah pikir yang macam-macam dulu.
Kamu kan belum sehat betul.
Mau bicara sama kamu.
Kamu bicara apa sama orang itu?
Kamu mau memberitahu yang sebenarnya kan?
Aku nggak tega, Ma.
Rizky, orang itu bukan siapa-siapa kita.
Dan kamu tahu nggak?
Kemarin Pak Prabu sempat datang ke rumah kita dan berpapasan dengan orang itu.
Dan sepertinya Pak Prabu kenal dengan orang itu.
Iya, walaupun Mama nggak yakin dan mungkin saja Pak Prabu salah orang.
Tapi kita tetap harus berhati-hati.
Kamu tahu kan?
Kalau sampai Pak Prabu tahu masalah ini.
Kamu tahu sendiri akibatnya.
Tapi mama juga harus tahu, Ma.
Kalau mama terus-terus ngebohongin dia,
Kondisinya kan makin kacau, Ma.
Pikiran juga makin kacau.
Mama tega ngelakuin ini demi apa?
Demi bisnis mama.
Aku nggak bisa, Ma.
Dan satu lagi, Ma.
Katanya mau ngasih tahu papa di mana.
Sampai sekarang nggak dikasih tahuin.
Bagaimana Mama bisa memberitahu kamu sesuatu, Rizky?
Kalau kamu sendiri tidak bisa menepati janji kamu sama Mama.
Sekarang kamu buktikan dulu sama mama.
Kalau kamu bisa meyakinkan orang itu kalau dia adalah papa kandung kamu.
Baru Mama akan mempertemukan kamu dengan papa kamu.
Kamu nggak boleh bilang apa-apa sama orang itu.
Ah, nggak usah, Tante.
saya tidak lama lama kok
Waktu itu saya pernah terluka.
terus tante saya tidak bisa

Ini kan cuma sapu tangan biasa.
Nggak apa-apa.
Tante. Kan gak enak juga kalau sapu tangan itu terus-terusan di saya.
Maaf ya Tante, saya baru bisa balikin itu sekarang.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.